Anda pasti sering melihat gedung-gedung tinggi di perkotaan seperti ini.
Anda juga pasti sering melihat tower-tower crane saat gedung-gedung tinggi tersebut dibangun.
Ya, tower crane memang digunakan untuk mengangkut bahan bangunan yang berbobot berat ke bagian atas gedung.
Untuk memudahkan proses pembangunan.
Tapi tahukah Anda bahwa kren mampu mengangkat beban bertonton hingga ratusan meter secara vertikal?
Berikut merupakan bagian penting sebuah tower crane agar dapat bekerja secara optimal.
Seperti pondasi yang biasanya dicor menggunakan semen dengan kedalaman tertentu.
Mass section atau tiang penyangga yang biasa dibangun dengan bentuk menyilang secara vertikal.
Slewing mechanism yang dapat membuat crane berputar 360 derajat.
Counterweight atau pemberat yang berada di sisi ujung crane.
Dan kecakapan operator dalam menghitung jarak antara titik angkut beban.
dengan besaran beban yang akan diangkat.
Secara sederhana, tower crane menggunakan prinsip kesetimbangan.
Agar mampu memindahkan bahan bangunan ke bagian atas bangunan itu sendiri.
Kuncinya terletak pada counterweight atau pemberat yang terdapat pada sisi lain dari crane.
Berat dari counterweight biasanya lebih besar daripada beban yang diangkat.
Beban dikali jarak itu momen.
Jadi kalau bebannya tadi 5 ton, jaraknya ke tengah itu 5 meter, berarti kan 25 ton meter.
Nah, tinggal yang di ujungnya ini. Kalau paling ujung itu katakan jaraknya 10 meter,
Berarti kan 25 dibagi 10, berarti 2,5, maksimum 2,5 gitu loh.
Tapi kalau jaraknya dari tengahnya ini 5 meter juga, ya dia bisa mengangkatnya ya 5 ton juga gitu loh.
Rumus yang digunakan, berat beban dikali jarak titik angkut beban ke pusat tiang crane.
Harus sama atau lebih kecil dengan berat counterweight.
Dikali jarak antara pusat tiang krain dengan pemberat itu sendiri.
Agar kokoh menahan beban, tower crane hanya dapat berdiri dengan pondasi sendiri pada ketinggian 20 hingga 30 meter saja.
Jika lebih dari itu, biasanya tower crane akan disandingkan dengan bangunan inti yang sedang dibangun.
Agar pondasi tower tetap mampu mengangkut beban yang semakin tinggi.
Rio Abadi, Urip Handoyo, Jakarta.